Gue tuh gak pernah serius sama cewek.
Serius lu, Boy?
Lo mau sama Raya?
Tenang aja, nanti gue yang mintain kontaknya.
Lah, bukannya waktu itu Boy bilang udah nyimpen nomornya Raya?
Enggak lah, gue tuh cuma bercanda kali waktu itu.
Gue gak pernah nyimpen nomor dia kok.
Ya. Hah? Yang bunyi di situ.
Aduh, ada lupa.
Ini udah siang tahu.
Abang Boy kenapa lagi sih, Pa?
Kan Boy kemarin ke kantor polisi, mah.
Gimana urusan si Boy kemarin?
Udah beres belum?
Pasti kamu gak ke kantor polisi sama sekali tadi malam.
Ya lagian ngapain juga ke kantor polisi, kan udah ada Bi Ira yang beresin, Pa.
Terus kamu udah ketemu Boy belum?
Kamu udah marahin dia?
Gini aja deh, Pa.
Mendingan papa itu kerja yang tenang aja di sana.
Terus mama udah mau mandi sekarang.
Mau kerja ya, Pak.
Kalau bapaknya si Boy nanya, saya udah marahin si Boy belum?
Bilang aja udah dimarahin.
Soalnya saya gak tega marahin si Boy.
Iya, iya nya, iya baiknya.
Ikutan happy deh. Tokcer. Tokcer.
Suami gue.
Telat masuk sekolah cuman gara-gara lo nganterin nyokap lo itu yang muda. Yang ABG itu.
Iya, tapi gini ya, kalau menurut gue malahan seru. Tau gak, tadi pas gue boncengin dia, dia sampai puyeng-puyeng sampai muntah.
Jagoan banget lo, jagoan banget.
Terus gue kayak mikir, ternyata si Meli ini walaupun orangnya agak rada-rada, tapi idenya brilian juga loh.
Jadi tuh gue bisa kayak apa ya, deket tapi gue bisa sambil ngerjain.
Mending tuh punya otak, jadi cewek tuh harus pinter. Percuma muka cantik-cantik.
Otak dong, brilian.
Telepon gebetan terus.
Eh, aku ganggu kamu nggak?
Kamu ganggu banget. Tapi aku suka kalau kamu yang gangguin kok.
Oh ya Mel, aku bete banget nih. Jalan-jalan yuk, tapi kita berdua aja.
Berdua? Aku kamu.
Iya, kita berduaan aja.
Kenapa mesti malu sih? Kita kan nggak ngapa-ngapain.
Emang kita mau nyopet bareng atau ngerampok bareng gitu?
Ya paling kita jalan-jalan biasa aja.
Makan atau minum bareng gitu.
Ya, kita berduaan aja. Ya, ya.
Tapi kalau bisa kita sekaligus aja nyopet bareng.
Ide kamu bagus kok, bagus banget.
Kalau kamu gak mau sih.
Kamu mau ngajakin cewek lain?
Ya enggak lah, enggak kok.
Di dunia ini gak ada cewek lain selain kamu dan emak aku.
Ya kalau kamu nggak mau berarti aku ajak emak aku aja.
Oh ya udah kalau gitu ya udah gak apa-apa, kita jalan ya berdua.
Yaudah nanti aku jemput ya.
Tunggu, tunggu, jangan matiin dulu, matiin dulu.
Salam ya untuk Willy dari Megan.
Salam juga berarti buat Haikal dari Cindy.

Tapi gue lagi gak sama mereka sih.
Ya tapi kamu jadi kan jemput aku, jadi kan? Awas kalau nggak jemput ya.
Jadi dong pasti itu.
Ada kabar gembira nih, men.
Seneng amat kayak abis dapet THR lu.
Ini kabar gembira bukan cuma buat gue, tapi buat lu juga.
Will, si Megan titip salam buat lo.
Wah, bener loh.
Iyalah bener, emang gue pernah bohong apa?
Kal, Cindy juga titip salam buat lo.
Kayak gak ada chemistry-nya sama Cindy.
Ya sebenarnya sih gue agak serseranya sama si Raya.
Aduh, kalau soal cewek sih gue gak ikutan ya.
Kalian kan tahu gue tuh gak pernah serius sama cewek.
Yaudah, tenang aja, nanti gue yang mintain kontaknya.
Mau nggak lo?
Lah, bukannya waktu itu Boy bilang udah nyimpen nomornya Raya?
Enggak lah, gue tuh cuma bercanda kali waktu itu.
Gue gak pernah nyimpen nomor dia kok.
Mondi tuh.
Lo sering sini juga?
Ini daerah lo juga?
Lu gak senang kita di sini?
Kenapa sih?
Haikal, lu kenapa sih?
Tapi boy dia.
Gue gak mau ada musuh ya.
Lu mau kita damai sama dia?
Kalau kita gebukin Mondi di sini.
Dia lagi sendiri, Kal.
Nanti yang ada kita dibilang pengecut.
Ya udah, ntar atur aja waktunya yang enak kapan, ya.
Udah lah, men.
Lo baik-baik aja sama dia, Boy?
Dia itu musuh kita.
Lu masih berani bilang dia musuh?
Kok kalian semua demen banget sih nyari musuh?
Nyari musuh tuh gak ada manfaatnya.
Temen tuh banyak manfaatnya.
Tapi lu jangan lupa, Boy.
Dia yang udah ngebunuh Vito.
Vito tuh meninggal karena digebuk.
Mungkin.
Kan Mondi yang gebukin gue sampai gue masuk rumah sakit.
Itu semua emang salah gue.
Saat kalian lagi perang, gue tuh gak ada.
Emang salah gue, maafin gue ya.
Ini bukan salah lo, Boy.
Ini salah Mondi.
Salah geng serigala.
Mereka yang rese duluan sama kita.
Dan kita nggak bisa maafin mereka segampang itu.
Kok lu bisa akrab banget sekarang sama si Mondi, Boy?
Ya gue tuh gak akrab sama dia.
Gue tuh deket sama dia biar kita tuh.
Kita tuh gak ada musuh lagi, itu doang.
Tapi gue gak suka, Boy.
Mondi bebas gitu aja atas kematian Vito.
Bebas apanya sih, Kal?
Kemarin Mondi hampir meninggal.
Kan digebukin sama Alex?
Buat ngapus dendam ini.
Gue gak suka lo baik-baik aja sama Mondi.
Temen lo, temen kita juga.
Tapi kalau lu temenan sama Mondi.
Gue juga benci sama dia, Boy.
Nyesek banget gue, coba gak ada si Boy.
Ini dia nih.
Bilang, Boy itu pengkhianat.
Karena dia udah nyelamatin Mondi.
Orang yang bikin teman kita mati.
Lu mikir gak sih?
Lu nggak tahu kemarin si Mondi kita hajar.
Tapi keburu dateng CS lo itu, si Boy yang udah nyelamatin Mondi.
Apa itu bukan pengkhianat, ha?
Gue yang lebih tahu siapa Boy.
Dia bukan pengkhianat.
Dia cuma gak mau ada dendam lagi nantinya.
Kalau sampai Mondi mati.
Kita bisa perang besar.
Lu takut, ha?
Gue bukannya takut.
Tapi yang namanya perang.
Di antara kita pasti ada yang mati.
Dan Boy gak mau itu terjadi.
Dia cuma nggak mau kita balas dendam dengan perang-perangan.
Ini emang sama-sama banci, sama-sama cemen.
Jangan ribut.
Kita sama-sama warrior.
Malu, tau gak? Ah!
Mereka udah terpengaruh sama Boy.
Tapi tenang aja.
Tanpa mereka kita bisa hancurin geng serigala.
Ah, payah banget.
Syukurlah, Mon, kalau nggak apa-apa.
Gue sih yakin mereka nggak bakalan bisa nyentuh lo.
Waktu gue dipukulin rame-rame, lu pada ke mana?
Ada dari lu di sini yang nolongin gue ada?
Ya, kita bakal damai.
Gak terima.